Karena impor jagung yang dulunya 3,5 juta, sekarang sudah 400, 450 terakhir. 400 sampai 450 ribu, memang turunnya banyak.
Tapi juga yang kedua, yang berkaitan dengan harga.
Harga per kilo kalau yang tahun lalu bisa mencapai sampai 8.000, sekarang turun menjadi 4.000 sampai 5.000, 4.050 yang di sini tadi saya tanyakan.
Kalau harganya sudah turun seperti itu, artinya produksinya pasti melimpah dan naik.
Kita harapkan dua-duanya, produksinya naik tetapi harganya juga meningkat.
Ini yang harus dilakukan oleh pemerintah dengan mungkin pembelian-pembelian oleh Bulog.
Pak Presiden, terkait di Gorontalo ini kan beberapa bulan ini ada musim panas.
Nah, ini juga sebagian petani ini.
Hitungan kita kemarin kayak beras ya, beras ada kelebihan.
Di bulan lalu, hitungan BPS kelebihan 300 ribu.
Ton. Jadi yang diperkirakan dulu tidak surplus.
300 ribu ton. Izin Pak, terkait kesan berkunjung ke Boalemo, Pak.
Banyak jagungnya dan juga banyak kelapa yang saya lihat dari atas.
Jagung sama kelapa kalau kita lihat dari atas.